Terpergok saat beraksi di Jalan Salemba Tengah, Senen, Jakarta Pusat.
Kawanan pencuri gagal mengambil sepeda motor.
Salah satu pencuri bahkan terjatuh saat kabur dari kejaran warga.
Namun pencuri itu mengeluarkan senjata api dan menembakkannya ke warga yang mengejarnya.
Beruntung warga tersebut bisa menghindar sehingga lolos dari tembakan.
Usai menembak, pencuri itu kabur bersama pencuri yang lain.
Menurut keterangan saksi mata pada hari kemarin.
Peristiwa itu terjadi 11 Januari lalu.
Saat itu dia dan anaknya berusaha mengejar pencuri yang berusaha mencuri motor milik tetangganya.
Kasus itu telah dilaporkan ke Polsek Senen.
Di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur,
Aksi seorang pengendara sepeda motor melakukan pelecehan seksual.
Terhadap seorang.
Perempuan yang tengah bersepeda terekam kamera pengawas dan beredar luas di media sosial.
Dalam video tampak pelaku secara sengaja menyentuh bagian dada perempuan itu.
Ketika sedang melintas di sebuah gang.
Kejadian ini telah dilaporkan ke polisi.
Dengan menyertakan rekaman video dari kamera pengawas sebagai bukti.
Polisi saat ini masih mengejar terduga pelaku yang identitasnya telah dikantongi.
Tim Liputan CNN Indonesia.